Danau Toba merupakan salah satu danau tektovulkanik.
Atau danau yang terbentuk karena aktivitas tektonik seperti gempa bumi.
Dan juga aktivitas vulkanik berupa ledakan gunung berapi.
Dan tahukah Anda, danau yang terletak di Sumatera Utara ini
Merupakan danau terbesar kedua di dunia setelah Danau Victoria di Afrika.
Danau Toba diperkirakan terbentuk saat terjadi ledakan 73.000 hingga 75.000 tahun lalu.
Dengan luas yang mencapai 1.145 km persegi,
Danau Toba tampak seperti sebuah lautan yang berada di ketinggian 900 meter di atas permukaan laut.
Dengan panjang mencapai 100 km, lebar 30 km, dan kedalaman hingga 505 meter.
Menjadikan Danau Toba menjadi danau terbesar di Indonesia dan di Asia Tenggara.
Danau Toba sendiri dikategorikan masuk ke dalam perairan tenang atau lentic water.
Sehingga banyak dimanfaatkan untuk beberapa sektor seperti pertanian, perikanan, pariwisata,
Serta menjadi sumber air minum bagi masyarakat di sekitar kawasan Danau Toba.
Meskipun merupakan perairan tenang di waktu tertentu ketika musim sedang buruk dan angin kencang.
Ketinggian ombak danau bisa mencapai 2,5 meter.
Hal ini tentunya harus diwaspadai oleh para warga yang beraktivitas di sekitar Danau Toba.